Ambisi politik dua putra presiden yang ingin maju sebagai kepala daerah memunculkan banyak komentar miring dan kekhawatiran.
Akan terbangunnya dinasti politik ala Jokowi.
Apakah ini bisa disebut langkah awal untuk membangun dinasti politik?
Apa sebenarnya bahaya dinasti politik bagi demokrasi kita?
Kita akan mengulasnya malam hari ini bersama ini penjaga moral dan spiritual kita.
Ada Mas Eka Wenats Purianta, analis komunikasi politik dari Universitas Paramadina.
Mas Eka, terima kasih sudah datang.
Kemudian ini yang punya data-data banyak mengenai dinasti politik di Indonesia.
Dan kaitannya dengan ya, kasus korupsi lah, penyelewengan.
Ada Bang Donald Faris, koordinator divisi politik dari ICW.
Bang Donald, terima kasih sudah datang.
Dan orang yang saya perkenalkan terakhir ini yang baru direaktivasi jabatan pentingnya dan prestisiusnya.
Sebagai tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan.
Kalau memang setelah pelantikan presiden sampai beberapa waktu lalu.
Saya harus sebutnya mantan tenaga ahli utama kantor staf presiden.
Kali ini direaktivasi lagi oleh negara sebagai tenaga ahli utama kantor staf presiden.
Mulut, telinga dan mata.
Bang Ali Mokhtar Ngabalin.
Terima kasih Bang Ali ya.
Jadi ini momen pertama Bang Ali tampil lagi sebagai jurubicaranya.
Baterainya full dong.
Sarapannya berapa Pak hari ini?
Kita akan bicara.
Mengenai potensi dinasti politik Jokowi, apakah betul itu dinasti politik?
Atau bagaimana, kita ada informasi pengantar berikut ini.
Joko Widodo melenggangkan kakinya ke periode kedua sebagai presiden.
Sejak kiprah politiknya dimulai di Solo, Jawa Tengah.
Popularitas Joko Widodo terus menanjak, tak terkecuali keluarganya.
Putra Jokowi yang semula mengikuti jejak sang ayah dalam berbisnis.
Rupanya tak ragu banting setir ke kancah politik.
Gibran Rakabuming Raka, putra tertua Jokowi.
Kini tengah mencari cara untuk bisa berkontestasi dalam pemilihan wali kota Solo.
Tak hanya partai sang ayah PDIP.
Kini sederet partai politik mulai menawarkan diri mengusung Gibran untuk pilkada serentak tahun depan.
Tak berhenti di Gibran, sang menantu Presiden Joko Widodo juga rupanya mulai bergerak.
Bobi Nasution resmi mendaftarkan diri melalui DPP PDIP Sumatera Utara.
Untuk bersaing merebut kursi wali kota Medan.
Gibran dan Bobi nyatanya turut terjun di kontestasi politik.
Namun istana menampik Jokowi tengah berupaya membangun dinasti politik.
Melalui Muldoko, Kepala Staf Kepresidenan menyatakan,
Gerakan Gibran dan Jokowi adalah hal wajar dan bukan upaya membangun dinasti politik.
Masyarakat bisa menilai apa saja tentang pencalonan diri putra dan menantu Jokowi.
Dalam gelaran Pilkada 2020.
Baik sebagai hak politik yang wajar atau upaya akumulasi untuk membangun sebuah dinasti politik.
Itu tadi fakta-fakta dan prakondisi yang akan menjadi prakondisi dialog kita.
Saya mau ke Mas Eka dulu.
Ini sudah masuk kategori dinasti politik atau seperti judul kita?
Ancang-ancang menuju dinasti politik atau sebenarnya nggak ada dinasti-dinastinya?
Itu bisa-bisanya media aja itu sebetulnya.
Gini, kita juga harus jernih terlebih dahulu ketika berbicara tentang dinasti politik.
Apakah memang benar benar praktek yang dilakukan akhir akhir ini.
Sebetulnya adalah mengarah ke sana.
Atau ancang-ancang atau sebutannya.
Tapi yang menjadi catatan saya itu adalah begini.
Setiap warga negara itu sah untuk ingin membaktikan diri kepada negara.
Bahwa tidak ada larangan secara hitam di atas tertulis semacam itu ya.
Yang menyatakan bahwa jika ini anak si itu atau ini bibi si itu.
Akhirnya dia dikatakan sebagai dinasti.

Bahwa sebetulnya kata kata dinasti politik juga harus jernih terlebih dahulu.
Jangan tiba-tiba langsung dikatakan.
Konklusi bahwa ini adalah praktek dinasti politik.
Jadi memang secara demokrasi, secara peraturan.
Tidak ada yang salah dari mencalonkan dua anaknya presiden ini sebenarnya, Mas Eka ya? Saya kira.
Saya kira tidak ada.
Dan itu bagi toh juga dalam hal ini kalau kita lihat.
Dalam konteks media semacam itu.
Para calon ini yang dari keluarga masing-masing mempunyai.
Ya, dari bawah, tidak diambil dari tunjuk langsung atau semacam itu.
Oke, kita punya apa namanya pernyataan Presiden Jokowi tahun 2004.
Soal ancang-ancang atau aroma-aroma seperti ini.
Mungkin Mas Eka bisa komentari setelah itu, boleh kita tampilkan dulu nggak?
Ini ketika itu Dr. Ali Mokhtar masih berkuasa sekali dari istana.
Tidak, tidak.
Tidak, tidak melarang berpolitik ini maksudnya kepada anaknya ya, Bang.
Sejak kecil mereka sudah diberi kebebasan untuk menentukan pilihan.
Prinsip-prinsip mereka sudah tahu semua.
Apa yang boleh dan tidak boleh.
Dan kalau kita ingat dalam sebuah wawancara dengan Desi Anwar di CNN Indonesia.
Enggak lah, anak saya satu dagang martabak, satu dagang kopi, satu dagang macam-macam.
Ini kalau melihat fakta politiknya sekarang.
Menurut Anda ini di luar kontrol presiden atau seperti apa, Mas Eka?
Masih ada di kontrol presiden.
Iya, kalau presiden bilang sudah kasih in the sense bahwa anak-anaknya nggak akan maju.
Dagang saja lah, mereka udah tahu lah mana yang ini mana.
Kalau sekarang kan faktanya beda nih.
Dengan sangat telanjang mata mereka menyorongkan dirinya ke partai politik.
Jika itu dilihat secara rata ya, taruh saja tidak perlu ada pretensi di baliknya.
Sebetulnya apa yang dikatakan seperti tadi kutipan tersebut netral.
Bahwa setiap orang tua punya apa namanya? Punya harapan bahwa itu apa?
Ada pilihan sendiri-sendiri.
Yang menjadi masalah adalah momen sebetulnya.
Momen pencalonan atau momen untuk bisa masuk ke wilayah-wilayah politik. Atau
Kalau kita lihat dari sekian banyak kepala negara di Indonesia.
Saya kira hanya dua kok yang sebetulnya murni anaknya itu.
Tidak berpolitik justru.
Waktu Soekarno, presiden pertama.
Ketika anak-anaknya masih kecil-kecil mungkin.
Anak-anak yang masuk ke PNI siapa?
Anak mana masuk yang ke arah organisasi politik atau kementerian siapa?
Pada waktu itu ya?
Pada waktu itu.
Kalau misalnya saya mention Habibie ya siapa Tarik atau siapa itu Ilham sudah jelas.
Ketika Pak Habibie sedang menjabat presiden, mereka tidak langsung bermain di wilayah politik.
Contoh baik atau contoh kurang cerdas?
Saya kira itu contoh baik.
Untuk mengatakan bahwa ada dua kepala negara yang memberikan ini loh clear.
Bahwa tidak perlu ada yang disebut dengan berlebihan tadi, ancang-ancang atau bersiap-siap ke dinasti politik.
Contoh baik, oke.
Ya, saya mau ke Mas Donald dulu, tapi kita break dulu deh.
Kita break dulu untuk melihat apa sih fenomena dan fakta-faktanya, apa mengarah ke situ atau enggak.
Dengan penelitian Anda kita akan bahas itu saja.
Baik dari pernyataan Presiden Jokowi maupun di inner circle Pak Jokowi di awal-awal kepemimpinan beliau.
Saya banyak sekali mendengar sebelum Bang Ngabalin masuk ke kabinet ya.
Orang-orang di inner circle Jokowi itu membanggakan bahwa anaknya tidak join, tidak bergabung di dalam politik.
Dan memisahkan secara ketat antara sektor bisnis dan sektor politik yang kebanyakan politisi mencampur adukan untuk wilayah itu.
Banyak sekali proyek-proyek negara digarap oleh kelompok-kelompok bisnis dan yang punya relasi dengan keluarga.
Saya mengaminkan hal itu, kebanggaan Pak Jokowi itu, dan termasuk juga pernyataan-pernyataan orang di inner circle yang memang membanggakan untuk itu.
Saya nggak tahu pernyataan itu mau menyolek mantan presiden sebelumnya atau tidak, saya juga nggak paham.
Karena anak-anaknya berpolitik.
Tapi secara natural itu pernyataan yang benar menurut saya.
Tapi apakah kemudian Pak Jokowi akan masih konsisten dengan pernyataan itu?
Dan apakah itu akan menjadi kebanggaan kolektif kita?
Apakah itu akan menjadi penilaian positif kolektif masyarakat juga untuk soal itu?
Saya tidak berdebat di wilayah hak atau tidak berhak seseorang mencalonkan.
Jelas secara hukum, secara konstitusional seseorang punya hak secara politik.
Saya pikir kita tidak berdiskusi di wilayah itu.
Itu sudah tuntas semua.
Sudah sangat jelas.
Every single body has a right to politics.
Punya hak untuk politik, termasuk juga dengan anak Pak Jokowi.
Tapi problemnya adalah apakah Pak Jokowi mau merusak kebanggaan itu?
Kebanggaan yang berkali-kali beliau utarakan, anaknya tidak bergabung di politik.
Dan kemudian memisahkan secara ketat antara sektor bisnis dan sektor politik.
Nah, menurut saya.
Oh, jika membiarkan itu merusak?
Merusak legasi dan kebanggaan beliau sendiri.
Kan bukan kebanggaan yang hanya datang dari mungkin Pak Eka, saya.
Tapi kan Pak Jokowi sendiri yang membanggakan.
Tadi pernyataan ditampilkan juga bentuk ekspresi kebanggaan beliau tahun 2018 loh.
Dan Pak Jokowi juga bukan anak dari siapa-siapa.
Ya, anak secara.
Ponakan politisi macam-macam.
Jadi menurut saya juga sering dalam beberapa diskusi mencontohkan bahwa.
Patron politik kita itu erat dengan membentuk oligarki politik.
Bapak dan ibunya berkuasa, anaknya juga secara otomatis berkuasa.
Tapi Pak Jokowi waktu itu saya mempertegas waktu itu.
Sering mencontohkan beliau lain dari pola yang kebanyakan terjadi.
Tapi saya kehabisan stok contoh hari ini.
Politik yang anak, bapak tidak dalam sebuah gerbong politik yang sama.
Nah, saya sepakat dengan Pak Eka.
Problemnya ada bicara soal momentum.
Pemerintahan yang sedang berkuasa.
Kondisinya pasti akan berbeda ketika 5 tahun, 10 tahun, atau 15 tahun lagi.
Dalam beberapa siklus pemilu mendatang Pak Jokowi tidak lagi berkuasa.
Sehingga kemudian muncul bahwa ini bisa menjadi anak tangga untuk masuk ke dinasti politik.
Dan saya cenderung agak mengaminkan ini adalah anak tangga menuju ke dinasti politik.
Jadi ancang-ancang betul ya.
Betul, menurut saya ancang-ancang.
Cuman yang membedakan, sekali lagi yang membedakan.
Mas Budi, kalau dulu dalam sistem indirect election.
Di zaman Pak Soeharto dinasti politik begitu mudah membentuknya.
Dia tinggal tunjuk anaknya. Karena
Dia tunjuk keponakannya karena indirect election.
Pemilunya nggak langsung.
Tapi dengan konsepsi direct election sekarang jalannya agak memutar.
Memang butuh effort dan kerja lebih panjang.
Meskipun tipologi pemilih kita juga masih tetap memilih keluarga dari incumbent.
Ya, secara normatif.
Secara normatif pasti Bang Ali, saya sudah menebak.
Semuanya pasti akan diserahkan kepada pemilih, pemilih yang akan menentukan.
Tapi kita jangan lupa pilihan masyarakat itu juga terbatas kepada kandidat yang didistribusikan oleh partai.
Jadi sebenarnya ini adalah variabel yang saling berkaitan.
Tapi kemudian momentumnya saja yang berbeda, desainnya saja yang berbeda.
Di situ dulu sebelum kita bahasnya macam-macam, ada kekecewaan.
Ada kekecewaan besar, legacy presiden bisa hancur karena ini kata Donald.
Kemudian momentum yang kata Mas Eka ini, oke, semua orang punya rights untuk jadi politisi.
Termasuk Anda punya rights untuk jadi kupingnya presiden.
Gitu. Tapi momentumnya kenapa sekarang gitu? Itu yang paling penting. Gimana Anda menjelaskannya?
Kalau soal momentum tidak ada masalah bagi setiap orang.
Ketika kita memilih alam demokrasi dan kita memilih reformasi itu menjadi bagian yang tidak terpisahkan.
Dari kehidupan politik berbangsa dan bernegara, apa salahnya?
Dengan situasi seperti hari ini.
Mungkin orang bisa, oh jangankan bapaknya presiden, bapaknya mau jadi apa pun tidak ada masalah.
Persoalan yang pertama, itu yang pertama.
Makanya ketika kita bicara tentang proses demokrasi.
Maka tidak ada lagi orang punya tangan-tangan besi main dalam alam ini.
Kewenangan indirect untuk langsung memberikan.
Seperti tadi Bang Donald bilang pada zaman Orde Baru itu nggak bisa lagi seperti hari ini.
Sehebat apa pun Anda.
Berapa banyak orang yang begitu berkuasa bapaknya, kemudian istrinya maju, anak.
Orang di Makassar itu ada lawan kotak kosong yang menang kotak kosongnya.
Bang Eka. Siapa yang bisa memberikan jaminan dalam alam demokrasi ini?
Karena itulah maka setiap orang dalam Undang-Undang Dasar 1945 itu kan diberikan hak dan kewenangan.
Untuk bisa menentukan hak demokrasinya.
Meskipun boarding pass tiket itu ada di elit, elit yang melakukan boarding pass dan oligarki.
oh karena elit karena kita menggunakan boarding pass
Kita menggunakan sistem yang kita sebut hari ini dengan partai itu memiliki hak prioritas terhadap setiap orang.
Untuk bisa mendapatkan jalur di mana dia bisa mencalonkan diri dan lain-lain.
Kalau kita sebut tentang elit.
Tapi sampai pada batas di bawah itu kan tidak mungkin.
Tidak mungkin ada satu orang bisa menguasai satu wilayah, kelurahan di mana.
Gak bisa dengan alam terbuka seperti hari ini.
Medsos begitu kencangnya.
Hari ini masih diberitakan terus Garuda dan segala macam.
Mana ente mau sembunyi?
Mau peta-peta apa nggak bisa.
Jadi saya pikir dua hal.
Hal yang pertama itu karena kita sudah masuk di alam reformasi.
Dan yang kedua, demokrasi begitu berjalan dengan sangat terbuka.
Dan yang ketiga adalah hak-hak demokrasi bagi siapa pun.
Anak tukang sayur, tukang besi, anak presiden, anak camat, anak siapa saja.
Anak pengacara, anak dosen, semuanya bisa saja.
Tapi kenapa momentum saat ini yang dipilih?
Kenapa nggak kata Mas Eka atau kata Bang Donald, ya nantilah presiden tinggal 4.
Ya kalau anaknya merasa siap, kemudian orang pada waktu datang aja, presiden aja bilang kepada kami.
Dia bilang, biasanya bukan yang kakak.
Biasanya yang ikut ke sana kemari itu si adiknya.
Jadi karena dia mungkin dewasa, kemudian dia juga bisa berpikir tentang apa yang dimilikinya.
Dan berkali-kali juga kan dia sudah bilang bahwa ya namanya juga demokrasi.
Bisa saja saya dipilih, bisa saja saya kalah, bisa saja mungkin saya menang.
Ini penting, Mas Eka, kenapa momentum begitu Anda garis bawahi?
Orang harus selesai dulu berkuasa baru boleh anaknya berpolitik, berbisnis yang udah hubungan dengan politik.
Yang jelas adalah sebetulnya tadi apa yang dikatakan Bung Abalin itu kita sudah selesai sih.
Kalau orang punya hak itu sudah selesai.
Yang menjadi titik masalahnya itu sebetulnya adalah masalah etis.
Etis dan kepatutan sebetulnya.
Ketika berbicara.
Apa ukuran itu Mas Eka?
Kalau kita berbicara tentang kepatutan.
Gini, misalnya ada orang yang mau mencoba untuk mendaftarkan ketika bapaknya sedang berkuasa dan sebagainya.
Itu akan menimbulkan kasak kusuk politik.
Dan itu bisa dikatakan oke, nonsense.
Itu bisa setiap orang bisa mempunyai pendapat masing-masing.
Ini kan kalau saya mengatakan.
Akan menjadi sebuah masalah.
Kasak kasuk politik dan akhirnya menjadi nanti bisik bisik tetangga dan sebagainya.
Dan akhirnya menjadi tidak sedap.
Sehingga yang tadi muncul turunnya legacy, martabat legacy dan sebagainya.
Yang perlu saya kritisi adalah jika memang momentum itu memang harus dilakukan.
Harus dijamin terlebih dahulu kalau saya mengatakan.
Sistem demokrasi yang memang sangat terbuka.
Artinya bahwa kenapa yang harus terjadi kalau misalnya gagal dari bawah, kenapa tiba-tiba langsung harus ke atas?
Maksudnya ditolak di Solo, pindah ke Jawa Tengah dan DPP, maksud Anda?
Anda ngomong langsung
Meskipun sebetulnya itu sebetulnya bisa jadi sebetulnya mekanisme secara tidak langsung.
Bahwa ketua umum partai tertentu mempunyai hak prerogatif untuk bisa menentukan.
Tapi kan ya kalau misalnya dari bawah, ya udah berkeringatlah dari bawah.
Kalau saya mengatakan dengan cara bicara yang lain.
Mungkin Presiden Jokowi sedang melakukan pendidikan atau sedang melakukan perluasan klan-klan baru.
Terutama untuk anak anak muda.
Sebuah grand design.
Untuk bisa menciptakan elit elit baru yang berkaitan dengan soal kepemerintahan.
Kenapa harus anak ya kalau menciptakan klan-klan baru milenials dalam politik misalnya?
Yang terjadi kan bukan hanya anaknya saja.
Ada anak-anak yang lainnya yang mempunyai privilege.
Yang akhirnya ditunjuk begitu saja.
Akhirnya menjadi pegawai khusus.
Yang akhirnya bisa mempunyai privilege yang lain.
Dan ini menjadi sebuah apa?
Kalau saya mengatakan oke, di lain pihak ada sesuatu yang baik di sana.
Tetapi ada sesuatu yang bisa jadi bisa menjadi wacana dalam tanda kutip korupsi politik ya.
Berarti abusing di dalam proses aja udah potensi abuse-nya apa nih?
Pandangan saya begini, kenapa sekarang ini relevan dengan Pak Eka.
Dua hal saja menurut saya.
Dan kemudian lighting.
Sedang berkuasa, sedang punya akses kepada seluruh.
Akses ekonomi, akses struktur lembaga negara, dan seluruhnya.
Itu bisa menguntungkan beliau secara politik.
Bohong kalau orang incumbent tidak mengakui itu sebagai resource keuntungan secara politik.
Beliau ini sedang orang yang berkuasa.
Disorot oleh kamera.
Nah, tentu dampak kepada anaknya ketika bapaknya disorot, anaknya juga mendapat sorotan.
Beda mungkin juga, lagi-lagi mungkin dalam pandangan saya, beliau juga belajar di pendahulunya, Pak SBY.
Terlambat mengorbitkan anaknya, AHY, ketika tidak lagi punya resource.
Ketiga lagi kemudian menjadi sorotan kamera, akhirnya kemudian susah ngangkat anaknya pada level politik yang lebih tinggi.
Nah, itu yang seperti.
Belajar dari SBY.
Belajar dari pengalaman itu, ketika resource-nya sudah terputus dan kemudian tidak lagi menjadi sorotan kamera.
Sorotan dalam artian yang positif kan.
Itu kemudian menghambat dan terlambat untuk menaikkan anaknya kepada grade politik.
Rawan abuse dan koruptif nggak dalam ini? Kita tidak bicara ekses dinasti politik.
Kita bicara dalam proses menuju ke boarding pass itu atau menuju tahta itu.
Potensi abuse-nya apa?
Nah, ini di luar konteks hanya bicara Pak Jokowi dan klan yang mau dibentuk secara politik.
Tapi secara umum itu rawan abuse.
Bohong kalau orang tidak.

Dalam kasus banyak pemilihan kepala daerah.
Misalnya bapaknya adalah incumbent, anaknya mau diorbitkan, birokrasi itu dimainkan.
Dana hibah dan dana bansos itu diarahkan untuk pemenangan.
Ini di luar kita bicara anak Pak Jokowi ya, Pak Ngabalin.
Kan belum tentu.
Belum tentu ya, karena itu baru masih panjang jalurnya.
Tapi belajar dari penelitian yang sudah berkali kali dilakukan.
Dana bansos, dana pemenangan secara politik itu digunakan oleh incumbent untuk menguntungkan anak, istri yang mau berkontestasi.
Dan potensi itu mungkin saja akan terjadi jika anak-anak presiden kemudian maju dalam kontestasi.
Kaitannya dengan momentum tadi. Kita akan.
Kita akan jawab itu, Bang Abalin akan menjawab tuntas.
Usai jeda, kami akan segera kembali.
Kita sebelum bicara apa ekses dampak bagi demokrasi kalau sudah tercipta dinasti politik.
Prosesnya saja rawan sekali ada penyalahgunaan di sana.
Ini
Kalau dari regulasi yang ada kan memang partai politik kita mesti jujur dan bicara terbuka.
Karena ini juga forum demokrasi apa ini kita.
Layar Demokrasi ini kan adalah memberikan pembelajaran kepada rakyat Indonesia yang menyaksikan host yang hebat ini kan.
Jadi kalau bagi peneliti ICW seperti Donald, kemudian Profesor Eka dan teman-teman, saya pikir ini penting penjaga moral.
Tetapi yang ingin saya katakan bahwa tentu saja kita juga harus memberikan.
Satu pencerahan kepada publik bahwa kaedah-kaedah yang diatur dalam regulasi tentang orang berpolitik dan partai politik itu sendiri jelas, transparan.
Bahwa anak cabang atau pimpinan daerah atau apa istilahnya yang di bawah, KPC dan segala macamnya itu, pengurus-pengurus di bawah itu kan patronasi paling terbesarnya kan ada pada tingkat pusat ya.
Kalau dilihat dari sebuah proses demokrasi terbuka dari pencalonan.
Anda mau jawab?
Artinya juga saya mau bilang begini, yang mau saya jelaskan itu begini.
Apakah karena memang dia seorang anak presiden, kemudian mentang-mentang anak presiden, kemudian dia tidak bisa mendapatkan boarding pass untuk bisa mengikuti calon wali kota di Solo?
Kan tidak juga.
Logikanya Anda balik justru malah.
Saya harus balik dong karena ini hak demokrasi orang berpolitik.
Bahwa tadi kalau ada hasil penelitian kemudian survei yang dilakukan oleh teman-teman ICW terhadap akses politik, akses ekonomi, akses.
Bisnis, pemerintahan dan lain-lain.
Itu bukan hal yang cerita kosong kosong, memang nyata pernah ada.
Nah, sampai pada periode hari ini kalau seperti Gibran kemudian di Solo.
Saya ingin mengatakan bahwa Indonesia itu adalah pengguna media sosial terbesar.

Dari hasil penelitian.
Tidak ada yang bisa tersembunyi hari ini ketika orang bisa menggunakan hal.
Hal yang terkait dengan pelanggaran hukum aturan.
Apakah di pemerintahan, apakah di seperti Solo.
Jadi saya ingin mengatakan bahwa kita mesti memberikan pencerahan kepada publik bahwa seorang Gibran adalah anak negeri Indonesia.
Adalah warga negara Indonesia yang hak dan kewenangan politiknya diatur dalam regulasi di undang-undang.
Hari ini Tuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala mentakdirkan dia sebagai anak seorang Presiden Joko Widodo.
Dan dia mencalonkan diri menjadi wali kota.
Untuk hak itu sudah selesai, Bang Abalin.
potensi abuse nya apakah dengan media sosial dua ratus juta
Tidak mungkin ada abuse.
Donald Faris yang super galak tidak akan bisa.
Kader, saya ingin kasih tahu kepada Anda bahwa peristiwa Garuda dengan Harley Davidson itu adalah itu yang tadi.
Bulan November, Pak, peristiwa terjadi, Pak.
Hari ini terungkap.
Di situlah ketajaman dan kemampuan media sosial dalam mengungkapkan.
Makanya jangan pernah ragu.
Dan ini tidak akan, kalau ada saja yang terjadi abuse of power di Solo dalam proses itu, akan terungkap.
Jadi percayalah.
Media sosial karena itu nggak mungkin kekuasaan itu cawe-cawe dalam proses.
Media sosial itu kan di luar instrumen formal demokrasi.
Instrumen formalnya apa ya?
Partai politik, penyelenggara pemilu, Bawaslu, kemudian kandidat sebagai partisipan.
Ada masyarakat sebagai pemantau.
Tapi kalau hanya bertumpu kepada media sosial, fenomena yang terjadi hari ini mungkin Pak Eka lebih ahli.
Munculnya distrust juga terhadap sosial media karena munculnya buzzer-buzzer sosial media.
Jadi bisa manipulate juga.
Ini politik informasi, kemudian branding dan segala macam dengan berbagai macam.
Artinya potensi abuse sangat mungkin meskipun kondisinya seterbuka.
Yang mau saya bilang sekarang, justifikasi Pak Ngabalin sosial media sebagai tools pengawasan masyarakat.
Tetapi kemudian yang kita lihat media sosial juga sudah kontrol oleh kekuatan kekuatan yang terkonsolidasi juga.
Seperti buzzer, dan itu dibayar loh mereka.
Temuan political wave, ini bukan kaleng-kaleng ya, political wave yang menentukan bahwa apa yang terjadi terhadap KPK dalam upaya merevisi undang-undang KPK.
Mereka diserang secara sistematis dan mereka menemukan akun-akun buzzer yang terkonsolidasi untuk melakukan serangan-serangan kepada KPK.
Dalam konteks revisi Undang Undang KPK.
Dalam politik pun juga begitu.
Buzzer juga menyerang lawan politik.
Ini kan presiden yang tampak secara nyata bagaimana pendukung kubu A menyerang kubu B di dalam pilpres kemarin dan seterusnya.
Jadi tidak masuk akal jika hanya media sosial yang keterbukaan alam demokrasi itu menghilangkan potensi abuse dari kekuasaan masyarakat.
Jadi gini, ada hal-hal yang mungkin saya beri catatan ya.
yang pertama itu adalah soal berpengaruh
Adalah soal beberapa kode politik yang sebetulnya bisa diambil ya.
Misalnya kita bicara tentang banyak baca buku dulu deh.
Terus kemudian banyak diskusi dulu deh.
Itu artinya kan berarti sebetulnya.
Tidak sekarang ya.
Itu siapa yang ngomong banyak baca buku dulu deh, tidak diskusi dulu, itu siapa yang ngomong?
Netizen atau gimana?
Dari ketum ya.
Nah, ini kan ada beberapa yang harus dikatakan bahwa sebetulnya dalam konteks ini kita juga patut menyambut gembira bahwa ada anak-anak muda yang mencoba untuk dari bawah untuk mencoba berkiprah untuk bangsanya.
Hargai semacam itu.
Hanya kadang-kadang kan anak muda itu kan sering kali pokoknya harus jadi, harus jadi, harus jadi semacam itu.
Ada sebetulnya ada wilayah wilayah tertentu di mana kita harus menahan diri.
Kapan harus menahan diri, kapan harus mencoba untuk berhenti.
Siapa yang harus punya otoritas menahan diri? Apakah bapaknya yang berkuasa atau anaknya yang harus menahan diri?
Ya dalam hal ini.
Ya, dalam hal ini sebetulnya yang bersangkutan yang paling utama.
Adalah bahwa dia mempunyai hak untuk berpolitik, ya kita akui.
Harus dilihat itu nilai-nilai kepatutan itu.
Mengenai tadi yang katanya Bang Abalin bahwa sekarang era keterbukaan.
Itu ketakutan aja lah semua kayak gitu-gitu itu nggak mungkin terjadi, wong terbuka sekali saat ini.
Itu saya simpulkan dari Pak Ngabalin.
Dalam media sosial.
Ada beberapa yang harus di apa namanya harus dikritisi.
Ada beberapa penelitian yang mengatakan bahwa media sosial tidak mempunyai banyak pengaruh tentang opini.
Tapi ada juga yang mengatakan bahwa itu opini itu bisa dibangun terus menerus.
Dengan taraf yang terstruktur dan sebagainya.
Tapi yang jelas adalah bahwa ketika berbicara tentang hal ini.
Dengan kasus dinasti politik ini yang sebetulnya ingin saya pertanyakan adalah.
Bahwa sebetulnya di sana ada kegagalan.
Kegagalan rekrutmen politik.
Kegagalan bagaimana kita membangun sistem politik yang akhirnya mempunyai kaderisasi.
Kaderisasi politik yang bagus.
Jangan-jangan sebetulnya ini adalah sebuah grand design.
Yang dimulai dari sesuatu yang dari bawah.
Dan itu tidak salah.
Bisa saya jangan-jangan Gibran jauh lebih bagus dibanding kader politik yang udah berdarah darah di partai.
Mungkin kita nggak tahu, Mas Bang Abalin gimana menjawab?
Yang pertama bahwa.
Kalau kita mengukur, kan tentu kita tidak mungkin memiliki kemampuan untuk mengukur.
Dan menakar seberapa jauh kemampuan Gibran.
Apa yang mau saya bilang dari situ?
Dia belum punya catatan.
Kalau catatan.
Adakah orang yang punya catatan seperti Jokowi?
Dari wali kota, gubernur sampai presiden.
Di banyak negara sekali memberikan contoh itu kan.
Ketika kita memasukkan materi dan poin terkait dengan rekrutmen.
Kader partai politik.
Di sinilah sebetulnya kebesaran jiwa partai partai politik.
Dalam melakukan rekrutmen terhadap.
Tidak saja kader-kader yang ada seperti tadi istilah berdarah-darah.
Maupun mungkin orang dari luar partai.
Seperti Gibran sendiri.
Dia sendiri datang kemudian.
Pak Jokowi kasih privilege nggak sih, Bang?
Nelfon Bu Mega, Bu kasih lah boarding.
Orang dia orang Erlangga kasih lah.
Orang dia mau jadi wali kota aja.
Kita bilang serius Pak mau jadi calon wali.
Kamu itu benar nggak mau jadi calon wali kota nggak?
Gitu artinya apa?
Maksudnya begini, yang mau saya bilang bahwa.
Betul memang setiap orang bisa mempersiapkan.
Dia punya regenerasi.
Kemudian ada juga tadi disebut legacy.
Tapi apa yang salah dengan peristiwa ini?
Ketika harus itu bicara tentang legacy.
Bang Abalin, jika misalnya betul-betul.
Jadi Anda lihat di
Kalaupun nanti ada klan Joko Widodo dalam politik.
Indonesia, kepala daerah dan elit partai politik.
Betul-betul ada, itu tidak salah.
Dinasti politik yang kita bayangin itu salah atau tidak?
Kalau Indonesia ini kan.
Kita baru belajar berdemokrasi ya.
George W. Bush, Junior dan lain-lain sebagainya.
Dia punya turunan.

Di beberapa negara yang lain.
Kenapa kita tidak merasa bersyukur?
Bahwa dalam alam demokrasi yang begini terbuka.
Ada anak-anak muda seperti Gibran dan lain-lain.
Kemudian mempersiapkan diri.
Dia mulai dari wali kota.
Tidak ada yang mustahil.
Sebentar lagi kan akan mengikuti kontestasi.
Bisa saja dia menang, bisa saja dia kalah.
Itu pernyataan resminya Mas Gibran.
Nanti sehat berkompetisi gitu ya.
Tapi apakah dinasti politik itu selama ini
Punya akses yang baik dan atau buruk.
Bagi transparansi tata kelola.
Ataupun bagi demokrasi.
Kita akan bahas itu saja.
Kami akan segera kembali.
Oke, kita kembali on air Bapak-bapak ya.
Kalau tadi Bang Abalin enggak sehat.
Kalaupun namanya dinasti politik.
Faktanya seperti itu.
Itu sah dan sehat buat demokrasi.
Buat tata kelola, governance, anti korupsi.
Nyambung nggak apa narasi yang super oke?
Dari Ngabalin tadi.
Beberapa contoh yang disampaikan oleh Bang Abalin.
Itu kan success story yang bagus di negara yang lain.
Tapi jangan lupa juga.
Kalau kita ambil Amerika.
Mereka kan melalui kandidasi yang sangat panjang sekali.
Bertahun menjelang pemilu.
Dan publik dilibatkan di dalam proses kandidasi calon presiden tersebut.
Berbeda dengan Indonesia.
Tidak ada mekanisme publik yang dilibatkan.
Untuk mekanisme kandidasi seorang calon presiden.
Termasuk juga calon kepala daerah.
Saya seringlah melakukan studi dan berbicara dengan anggota partai.
Jangankan untuk internal partai.
Jangankan untuk eksternal.
Untuk internal partai pun kadang kadang terkaget kaget.
Kenapa si A, si B atau si C yang ditunjuk oleh partai?
Untuk menjadi calon kepala daerah.
Bahkan kejadian DKI.
Ketika yang diusung adalah Ahok.
Yang muncul ada ketua DPD DKI mundur.
PDIP DKI mundur.
Sebagai Benyamin mundur sebagai ketua DPD DKI.
Jadi memang ada problem seperti itu.
Yang sampaikan begini.
Jadi di dalam pasar gelap kekuasaan saja dong.
Dalam banyak literatur studi.
Pengelolaan partai kita dikelola secara oligarkis.
Merit sistemnya keputus.
Nah, kalau dikaitkan dengan mekanisme kandidasi.
Prevalensinya muncul karena berbagai macam.
Karena golongan darah.
Karena isi tas.
Dan selalu sering, bukan selalu ya.
Sering muncul karena variabel-variabel yang non demokratis.
Mahar politik di dalam pencalonan.
Kemudian faktor keluarga segala macam. Itu kan.
Itu kita bicara kandidasi, kita bicara setelah itu, Bang.
Sehingga eksesnya dampaknya adalah.
Eksesnya adalah banyak negatifnya daripada positifnya.
Nggak mungkin kita bicara soal merit system.
Sementara di laboratorium terkecil mereka.
Di akuarium terkecil mereka.
Sendiri ya ini partai politik.
Mereka tidak berdemokrasi.
Sehingga keluarnya juga sulit untuk melakukan demokrasi.
Saya mau Anda berikan contoh.
Bagaimana dinasti politik.
Punya dampaknya seperti apa bagi transparansi?
Bagi governance, bagi.
Bagi apa namanya merit system.
Nggak jauh-jauh contohnya.
Gimana terjadi kasus korupsi di Banten.
Korupsi yang terjadi di keluarganya.
Orang sekelas Pak Jokowi.
Kemudian disamakan kelas politiknya.
Dengan klan-klan politik yang terbentuk seperti di.
Banten, Bu Atut dan lain-lain.
Kan nggak mau kita bikin seperti itu.
Jadi menurut saya.
Pandangan saya adalah ekses negatifnya.
Lebih banyak daripada positifnya.
Ini kritik publik loh sebenarnya.
Di Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016.
sekali lagi undang undang sepuluh dua ribu enam belas
Tentang pemilihan kepala daerah.
Kan memang pernah dibatasi pasal.
Yang punya garis darah.
Vertikal dan horizontal.
Untuk menjadi calon kepala daerah.
MK dibatalkan pasal itu.
Karena aspek konstitusionalitasnya.
Dan saya mendengar juga.
MK menyesal dalam tanda petik.
Melihat realitas politik yang muncul.
Jadi Anda melihat.
Kalau Pak Jokowi membiarkan anak-anaknya.
Terkait dengan dinasti politik.
Baik dari governance.
Itu mungkin saja akan terjadi.
Yang merem itu benar kata Pak Eka.
Gibran ya.
Tapi yang jelas.
Nyata sekarang adalah.
Berdampak kepada orang tuanya.
Bukan Gibrannya.
Yang disorot adalah orang tuanya.
Yang pasti malam ini.
Yang mendapat sorotan.
Orang yang baru direaktivasi.
Baterainya lagi penuh kan.
Sudah pakai mobil dinas lagi.
Untuk Undang-Undang Nomor 10.
Kita melakukan pelanggaran besar.
Terhadap hak hak demokrasi.
Karena itu kan bertentangan.
Regulasi itu bertentangan dengan.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Apa karena dia anak presiden?
Kemudian tidak boleh.
Menjadi calon wali kota.
Apa karena dia menantu anak presiden?
Kemudian tidak boleh maju di Medan.
Kemudian tidak bisa maju ke ini.
Dan lain sebagainya.
Itu artinya kita melakukan.
Penzaliman terhadap hak hak demokrasi.
Tuhan mentakdirkan aja.
Dia menjadi anak presiden.
Di daerah-daerah lain yang.
Yang kita tahu.
Statusnya juga biasa-biasa saja.
Hari ini kita berbicara.
Karena dia menjadi anak presiden.
Kalau contoh-contohnya Bang Donald.
Tadi misalnya lihatlah.
Lihatlah daerah.
Bahwa pada waktu itu.
Tidak semua juga itu.
Dari sebuah pemberitaan.
Kepada Ibu Atut.
Dan keluarga besarnya.
Luar biasa suksesnya.
Di mana mereka melakukan.
Jadi tidak semua itu.
Ada satu kasus kemudian di
Subjektivitas itu penting.
Seperti Donald dan.
Kita harus menjaga.
Alam demokrasi ini dengan baik.
Karena itulah kemarin.
Sehingga ada orang.
Sampah yang tidak boleh lagi.
Dipakai untuk menjelek jelekan.
Jadi hidup rakyat.
Kita harus punya kuasa ya.
Tapi buat demokrasi.
Orang saya sekolah di UI.
Di penjara 16 hari.
Buat demokrasi sendiri.
Apa positif dan negatifnya?
Awalnya nggak mau.
Akhirnya tidak kuasa.
Ya karena hak anaknya.
Dia punya berhak. Dia.
Iya kan tadi bilangnya.
Presiden nggak setuju.
Jokowi ketika menjadi wali kota.
Itu berangkat dari nobody.
Itu berangkat menjadi wali kota.
Mencalonkan diri wali kota.
Dari anak seorang presiden.
Ini sebetulnya bukan masalah.
Tadi yang saya selalu katakan.
Ini bukan masalah.
Kalau Anda mau calon ini.
Konstitusi juga tidak.
Tidak ini kok.
Permasalahannya itu hanya.
Dan estetika ya.
Sebuah gerak politik.
Bang Abalin selalu mengatakan.
Bahwa ini adalah sebuah.
Di satu pihak.
Kita akan selalu mengatakan bahwa.
Itu selalu akan ada.
Mungkin itu berangkat dari.
Yang akhirnya bisa menjadi sebuah.
Dan akhirnya bisa nanti.
Menyangkut pada sesuatu yang lain.
Sama seperti tadi.
Bukan berangkat dari sesuatu yang besar.
Bisa jadi penyalahgunaan itu.
Berangkat dari yang sangat.
Oh enggak itu.
Artinya tadi ya.
Ada kasak kusuk di bawah meja.
Itu kan yang tidak kelihatan.
Jawaban paling sederhana begini.
Jangan pernah menggugat.
Muncul menjadi calon wali kota.
Kemudian dia hari ini.
Kemudian menjadi anak presiden.
Sudah inilah hukum Tuhan berjalan. Oke. Nggak usah.
Kita lihat nanti bagaimana kondisi.
Tapi apa baik, apa positif dan negatifnya?
Bobi dan Gibran menurut Anda?
Nanti saya juga tanya Mas Donald.
Kalau saya mengatakan.
Ini gerak gerak masa gerak.
Gerak anak muda ini.
Beriak lagi untuk melakukan.
Jadi usia Ngabalin ini senja ya?
Udah selesai kami.
Bahwa itu ada potensi.
Bobi dan Gibran menurut Anda?
Atau jeleknya apa?
Ini bicara soal regenerasi ya.
Sebagai sebuah regenerasi.
Yang tentu akan berputar.
Nah, negatifnya tentu.
Dia lahir dari.
Sebuah rahim yang sedang berkuasa.
Rahim yang sedang berkuasa itu.
Yang kontestasi demokrasinya.
Nggak lagi fair.
Dan nggak lagi objektif.
Itu resiko terburuknya menurut saya.
Bobi dan Gibran itu.
Akan dipilih nanti.
Kalau dokter nggak.
Oleh partai ya?
Oleh partai dulu.
Oleh partai dan oleh.
Saya kemarin menyatakan bahwa.
Jika Anda ingin merebut hati rakyat.
Maka datangilah mereka.
Dari rumah ke rumah.
Kasih tahu bahwa Anda punya komitmen.
Bahwa Anda bisa memimpin.
Jauh lebih baik.
Dari orang-orang sebelum.
Itu yang pertama.
Kasih tahu bahwa.
Besok anak bapak.
Dan anak ibu.
Pun bisa menjadi wali kota.
Tuhan sudah mengatur.
tuhan sudah mengatur
untuk masa depan
Dan ditutup oleh.
Dari apa Ali Mokhtar Ngabalin.
Saya doakan semua orang baik.
Demikian layar demokrasi.
Malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti.
Dan dinamika demokrasi.
Bersama Layar Demokrasi.
Di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro.